Dua orang pelajar asal Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Lolos menjadi pengibar bendera pusaka 17 Agustus 2018 nanti.
Satu dari dua orang pelajar itu adalah putra seorang penjaga sekolah.
Dua orang pelajar asal Kabupaten Lombok Timur.
Yakni Muhammad Ikhlasul Iman, pelajar Sekolah Menengah Negeri 1 Labuan Haji.
Dan Salsabila Lestari Putri Suteja, pelajar Sekolah Menengah Negeri 1 Selong.
Lolos seleksi paski braka.
Keduanya lolos dari 34 orang pelajar yang diseleksi dari tingkat kecamatan.
Kabupaten kota dan provinsi.
Rencananya, kedua pelajar tersebut akan berangkat ke Jakarta pada Rabu 25 Juli 2018.
Dan bergabung dengan utusan dari daerah lain untuk menjadi pengibar bendera pusaka.
Di Istana Negara 17 Agustus mendatang.
Satu di antara kedua utusan Paski Beraka asal Nusa Tenggara Barat ini.
Adalah putra seorang penjaga sekolah yang sejak SMP selalu diajak oleh orang tuanya.
Untuk menjaga sekolah pada malam hari.
Hilang ada nilainya. Akhirnya kurangin. Ini memang satu-satunya putra Bapak yang bisa ini ya.
Kalau kesehariannya Bapak latihnya seperti apa nih, Pak?
Ya, saya jarang.
Kenapa diajak malam-malam, Pak, untuk jaga itu? Tidak ada.
Nggak ada teman atau gimana?
Bukan begitu, Pak, saya ingin mengajarnya ke disiplin itu.
Rasa tanggung jawab yang kuat.
Saya ingin menanamkan jiwa yang kuat.
Sementara itu, Muhammad Iman mengaku tidak pernah minder dengan pekerjaan bapaknya sebagai penjaga sekolah.
Ia mengaku bangga memiliki orang tua.
Yang bisa mendidiknya hingga saat ini.
Untuk ikut bapak kerja.
Gimana waktu diajak kerja sama Bapak?
Ya, biasa-biasa aja.
Ndak minder, ndak sama sekali.
Ya, tetap bangga.
Pertama, saya rajin olahraga.
Terutama olahraga seperti push up, resto gitu.
Sit up, lari.
Yang terutama adalah dukungan dari kedua orang tua.
Kedua paskibraka asal Nusa Tenggara Barat ini dilepas keberangkatannya oleh Sekretaris Daerah Nusa Tenggara Barat didampingi oleh orang tua dan guru-guru mereka.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.